Enakan diurusin sama Moms, Cut.
Kitanya tuh gak keurus.
Dari SD aja.
Aku tuh udah jarang pulang ke rumah.
Aku berteman sama siapa aja.
Pergi main ke mana aja aku suka.
Aku tuh punya peluang buat lulus SMA.
Apa si Tuti kabur dari rumahnya?
Saya juga nggak tahu.
Atuh kum, kan saya nanya sama kamu juga.
Saya itu lagi mikir, Doi.
Pantesan saya nggak boleh mikir ya.
Kum, Doi, tungguin.
Doi, tunggu ya.
Ada apa tuh, Ceng?
Penting, rahasia.
Kalau kamu tahu bukan rahasia lagi dong.
Iya, kalungnya si Dadang Pedut.
Kayaknya jatuh deh.
Sekarang pasti dia lagi nyariin.
Nanti kalau misalnya dia pusing-pusing.
Nggak ketemu-temu, udah capek.
Bener, baru kita kasih.
Gak apa-apa.
Kalau misalnya udah kelihatan gejala stroke-nya.
Kalau udah begini nih.
Baru kita kasih, kita balikin.
Ini kamu pegangnya.
Kedengeran sama Idoi.
Tumben udah datang, Dang.
Biasanya rokaat terakhir baru nongol.
Kamu kan tuh toko emas berjalan.
Nempel semua di badan kamu.
Kalau saya ngambil ketahuan dong.
Jangan nuduh sembarangan, Dang.
Di lehernya Kang Dadang.
Atuh Kang Dadang.
Sekarang saya lihat masih ada di leher Kang Dadang.
Udah deh, Doi.
Mendingan diem aja deh. Ah.
Udah lah, Dang.
Kalung segitu aja dicariin.
Apa-apa tinggal beli.
Duh, tapi di mana itu kalungnya?
Terus hilang lagi ya, Kang Dadang.
Ini teh serius.
Maghrib.
hei aku mcd ayouah belangrijk aku benerin
Entut.
Ih, Encut, aku tahu kok.
Cuma kan gak ada kaca. Itu kaca. Kecilan.
Tang, Jang, saya lagi bisnis.
Kalau kalian taruh uang 1 juta.
Berarti dalam sebulan kalian dapat 200 ribu.
Bisnis menggandakan uang?
Eh, rahasia tuh, Jang, bisnis nama.
Bisnis koperasi abal-abal.
Masa saya bohongin temen, Jang?
Kalau saya bohong, jaminan motor saya.
Gak mau ah.
Motor kamu kan baru bayar DP nya aja.
Cicilannya masih 3 tahun lagi.
Juga DP-nya cuma 500 ribu.
Kalau saya ngasih 2 juta ke Akang.
Keuntungan buat saya teh berapa?
Kalau kamu naruh 2 juta.
Dalam satu bulan keuntungan kamu 400 ribu.
Iya, per bulan 400 ribu.
Entut ke mana sih?
Temennya dia di sini cuma cucu.
Cuman gak mungkin juga dia sama cucu.
Kan seseharian ini cucu pasti kerja.
Ke mana entut ya?
Apa jangan-jangan dia ke Jakarta?
Masa dia ke Jakarta karena takut sama papahnya?
Ternyata.
Papsnya aku datang ke sini, Encut.
Tapi aku gak mau pulang ke Jakarta sama Paps.
Papa kamu teh datang ke sini belum tentu mau jemput kamu.
Ya terus dia mau ngapain coba datang ke sini?
Dari dulu cucu teh pengen banget dijemput sama papa.
Cucu teh gak pernah tahu papanya cucu teh seperti apa.
Emang gak ada fotonya?
Dulu ada, tapi udah dibakar sama mama.
Tapi kalau aku boleh tahu, emang pisahnya kenapa, Cut?
Papa cucu teh asli Cibarengkok.
Istri harus berangkat kerja di luar negeri.
Papa nyuruh Mama buat kerja di luar negeri.
Tapi mama teh gak mau.
Karena mama gak mau.
Jadinya papa teh pergi ninggalin mama.
Waktu itu umur cucu teh baru 1 tahun.
Cucu takut suami cucu nanti pergi ninggalin anak anaknya.
Kamu mah enak diurus sama papa kamu dari kecil.
Tapi sebenarnya enakan diurusin sama Moms, Cut.
Kalau sama Paps, kitanya tuh gak keurus.
Dari SD aja aku tuh udah jarang pulang ke rumah.
Aku berteman sama siapa aja.
Pergi main ke mana aja aku suka.
Aku tuh punya peluang buat lulus SMA.
Papsnya aku malah nyuruh-nyuruh aku buat main ke tempat kerjanya.
Kerja proyek, Encut.
Di situ ada kepala proyeknya.
Terus papsnya aku nyuruh aku buat ngomongnya lembut.
Terus aku disuruh bikinin kopi.
Lama-lama aku aja malu, Encut.
Aku berasa dijadiin barang dagangan sama papsnya aku.
Umur kepala proyeknya itu lebih tua daripada papsi aku.
Udah gitu, aku disuruh sama papsnya aku.
Buat jadi istri muda si kepala proyek.
Makanya.

Aku ngeliat.
waktu aku lagi nonton tv

Terus aku inget.
Waktu kecil aku pernah dikasih tahu.
Kalau mamsnya aku itu.
Waktu aku dipaksa-paksa.

Akunya kabur ke sini buat cari mamsnya aku.
Alhamdulillah. Sekarang kamu teh udah bisa kumpul sama mama kamu.
Rasanya beda, Cut.
Namanya juga baru ketemu gede.
Jadi ikatan batinnya tuh kurang rasanya.
Atau jangan-jangan Encut.